Seorang tukang pijat bernama Nur Hadi tiba-tiba ramai menjadi perbincangan di dunia maya.
Ia menjadi capres dagelan dari media sosial jelang Pilpres 2019.
Nah, ia dipasangkan dengan cawapres bernama Aldo.
Nah, selain viral, akun Capres-Cawapres fiktif ini dinilai sebagai bentuk resistensi terhadap hegemoni jelang Pilpres 2019.
Tapi di sisi lain, hadirnya capres fiktif ini dikhawatirkan membuat masyarakat banyak yang golput.
Di tengah hangatnya isu politik tanah air, media sosial diramaikan oleh guyonan dari akun pasangan Capres-Cawapres fiktif Nurhadi Aldo.
Admin akun mereka di beberapa platform media sosial kerap menyindir politikus dan pemerintah dengan berbagai meme.
Tokoh di balik viralnya akun Nur Hadi Aldo merupakan seorang tukang pijat di Desa Golantepus, Kudus, Jawa Tengah yang bernama Nur Hadi.
Selain menjadi tukang pijat, Nur Hadi yang kini berusia 52 tahun menjalani aktivitas lain sebagai penjual jamu di pasar tradisional Brayung Kudus.
Nur Hadi menjelaskan, awal dari munculnya capres guyonan dengan nama Nur Hadi Aldo sebenarnya dimulai dari sebuah komunitas yang dibuatnya yang dinamakan Komunitas Angka 10.
Dari komunitas tersebut, Nur Hadi sering mengunggah kata-kata bijak dan kocak untuk memberikan motivasi kepada anggotanya. Saya ngomong Boten.
Berdasarkan perbincangan dengan tim CNN Indonesia TV, admin akun Nur Hadi Aldo terdiri dari 8 orang yang berasal dari kota yang berbeda.
Salah satu admin mengaku setiap admin memiliki tugas masing-masing.
Yang intinya itu ya ngajak sholawat sama saudara dan teman kita semua lah untuk kebaikan, berpikir kembali kepada yang terbaik.
Itu sangat menarik. Semoga yang melihat terhibur, hidupnya bahagia.
Setelah dirinya ramai diperbincangkan di dunia maya, kini Nur Hadi mulai memiliki banyak fans yang ingin bertemu dengannya.
Terlepas dari viralnya akun Nur Hadi Aldo di media sosial, mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Hamdan Zulfa memprediksi
Akan ada banyak pemilih di Pilpres mendatang menjadi golput dengan munculnya fenomena capres-cawapres fiktif Nur Hadi Aldo.
Zulfa menambahkan, munculnya capres-cawapres dagelan ini terjadi karena masyarakat tak memiliki pilihan lain selain dua pasangan capres-cawapres yang ada saat ini.
Jadi ini jadi capres lucu-lucuan karena ah udahlah kita lucu-lucuan aja, ngapain dua itu kan.
Jadi orang menjadi antipati terhadap politik.
Ini sebenarnya tidak bagus, tapi kan.
Ini suatu kondisi yang tercipta karena pilihan kita memaksakan hanya ada dua calon.
Sejak diluncurkan pada bulan Desember lalu, akun Nurhadi Aldo di Facebook telah memiliki lebih dari 126 ribu pengikut, 45 ribu di Twitter, dan 201 ribu pengikut di Instagram.